Vonis 10 tahun penjara yang dijatuhkan hakim terhadap RAL adalah salah satu pelaku pembunuhan sadis terhadap EF.
Membuat warga yang hadir di Pengadilan Tangerang, Banten geram.
Bentrokan massa dengan aparat kepolisian pun tidak terelakkan.
Seratusan massa yang sudah memadati pelataran Pengadilan Negeri Tangerang.
Sejak Kamis pagi melempari polisi dengan batu sesaat setelah hakim membacakan vonis 10 tahun penjara untuk RAL.
Kerusuhan berlangsung sekitar 10 menit.
Tercatat 4 orang yang merupakan kerabat korban EF digelandang polisi karena diduga sebagai provokator.
Masa kecewa karena pelaku kejahatan sadis RAL tidak dijatuhi hukuman mati.